Dan pasca Lebaran, tumpukan sampah ini menjadi pemandangan di sejumlah tempat pembuangan sampah di Kota Bandung, Jawa Barat.
Kondisi ini menimbulkan bau yang tidak sedap karena terus dibiarkan menumpuk.
Inilah salah satu tempat pembuangan sampah TPS di Kecamatan Kiara Condong, Bandung.
Sampah-sampah masih terlihat menumpuk dengan bau menyengat.
Terlihat ada satu unit eskavator, namun tidak ada petugas yang membersihkan sampah di TPS yang berada dekat pasar tersebut.
Meskipun lokasi TPS ini berada di dalam pasar, namun sebagian besar sampah yang berada di lokasi TPS ini berasal dari sampah-sampah rumah tangga sejak Lebaran kemarin.
Sampah yang menumpuk ini merupakan sampah yang berasal dari RW 1, RW 4,
RW 6, Kecamatan Kiara Condong dan Kecamatan Batu Nunggal.
Gunungan sampah juga terlihat di TPS Pasar Ancol.
Sampah masih berada di gerobak, bahkan tercecer di trotoar dan berserakan di badan jalan.
Belum terlihat truk pengangkut sampah yang beroperasi.
Hanya ada beberapa warga yang memilah barang-barang yang bisa dijual kembali.
Tak sedikit warga yang melintas merasa terganggu karena bau yang tak sedap.
Baunya teh ke mana-mana itu sampai satu hari masih baunya nyebar.
Ini itu teh. Tapi proses pengangkutannya maksimal nggak? Kurang ya.
Kapengan ada mobil nggak rusak atau itu yang penyodoknya rusak juga nggak bisa diangkat.
Ya. Risih lah gitu kan, masalahnya banyak tamu ke sini.
Pandangannya kan jadi, misalnya kita rumah dekat mana, dekat sampah.
Jadi kan malu juga gitu kan. Sementara kan juga polusi, saya juga punya asma kan.
Banyaknya petugas kebersihan yang cuti membuat pengangkutan sampah tidak maksimal.
Alasan lainnya adalah karena jumlah sampah yang terus bertambah.
Dan mobil pengangkut sampah tidak bisa masuk ke TPS karena tertutup sampah.
Yang jadi kendala.
Memang faktor ya sampah yang numpuk.
Jadi si mobil dari kontainer ini, kontainer yang ada di belakang, di depannya ada sampah numpuk di depannya.
Karena sampah numpuk di depannya, mobil mau masuk nggak bisa diambil.
Mayoritas sampah-sampah tersebut adalah sampah organik dan non-organik.
Yang terbungkus kantong plastik.
Warga berharap sampah segera dibersihkan karena merusak keindahan kota dan memicu timbulnya penyakit.
Zai Ul Haq, Bandung.